Inilah kereta api ekonomi premium buatan PT Inka Madiun.
Kereta pesanan PT Kereta Api Indonesia ini.
Sedianya akan digunakan sebagai angkutan Lebaran tahun 2017 ini.
Ada 6 set kereta api ekonomi premium yang dipesan PT KAI.
Di mana tiga set sudah dikirim ke PT KAI.
Sedangkan 3 set kereta api yang tersisa hingga kini masih dalam tahap penyempurnaan.
Rencananya 3 set kereta api premium untuk angkutan Lebaran ini.
Masih akan diuji coba pada Rabu mendatang dengan rute Madiun Yogyakarta.
Semua kereta sebanyak 6 trainset atau 66 unit itu kita serahkan.
H-10 dari Lebaran.
Dan sampai dengan minggu kemarin kita sudah serahkan 3 trainset.
Atau 3 rangkaian kereta.
Kereta ekonomi premium ini punya beberapa kelebihan dibanding dengan kereta ekonomi sebelumnya.
Selain memiliki kursi yang bisa disetel pada sandarannya sesuai keinginan penumpang.
Dari 9 gerbong dibuat khusus untuk penumpang berkebutuhan khusus.
Kelebihan lain, di dalam masing-masing gerbong kereta api premium.
Dilengkapi kamera CCTV, lampu baja,
Dan warna interior didesain lebih cerah dari kereta sebelumnya.
Perbedaan lain yang lebih jelas dari kereta api berlogo bunga teratai ini.
Warna cat bodi kereta jauh berbeda dengan kereta api sebelumnya.
Dengan rangkaian kereta baru ini, diharapkan pemudik kelas ekonomi akan lebih nyaman dalam perjalanan mudik dan balik nanti.
Inam Tohari, Madiun.